Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Sehat, Pak Jaja.
Ini anak kenapa ya?
Setiap ketemu saya ketakutan.
Yang nggak berat.
Tapi pahalanya besar.
Soalnya saya tuh pengen ngejar.
Ketertinggalan saya dalam hal ibadah.
Kepada Allah, Ustaz.
Masya Allah, pertanyaan yang
Baik di waktu senggang.
Ataupun di waktu sempit.
Karena dengan mengingat kepada Allah.
Hati kita akan menjadi tenang.
Dan Allah selalu melindungi kita.
Allah akan melenyapkan.
Kegundahan.
Atau kegelisahan hati kita.
Zikir yang seperti apa, Ustadz?
Ada empat kalimat zikir.
Di kalangan kaum muslimin.
Tiada Tuhan yang berhak.
Disembah selain Allah.
Dan Allahu Akbar.
Allah Maha Besar.
Polisi ada di situ. Mana ini?
Sama Ustadz Sepuh.
Gua takut mati, Ang.
Ustadz Sepuh, saya tuh udah tenang-tenang, Ustadz Sepuh.
Saya udah mencoba, udah tenang.
Tapi ada lagi, muncul lagi dia, Ustadz Sepuh.
Saya jadi tak.
Saya jadi ingat lagi umur saya 9 hari lagi, Ustadz Sepuh.
Apa maksud kamu kematian kamu itu 9 hari lagi?
Itu dari Wali Sinar.
Ayo, kamu mainkan itu.
Udah, udah, udah.
Itu Wali Sinar di sono, Ustaz Sepuh. Bukan dia.
Kamu mah takutnya meni total pisan.
Ini Pak Jaja.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Pak Jaja.
Ini anak kenapa ya?
Setiap ketemu saya ketakutan.
Ngejar-ngejar saya.
Vi, itu tuh bukan Wali Sinar, itu Pak Jaja.
ya ampun sindrolmu banget

setiap ketemu anak tsubasa
kok ada pang
cam jatuh aja
zakat kuin eh pak
Kok Bang Ovi gak ada?
Ke mana ya dia?
Saya haus, mau minum dulu.
Ramalan yang mencakup.
Yang menggambarkan masa mendatang.
Baik tentang kematian.
Atau menyekutukan Allah.
Min zalik. Dalam Al-Quran surat Al-An'am.
Tidak ada seorang.
Di langit maupun di bumi.
Tentang perkara gaib.
Dan mereka tidak mengetahui.
Bila mereka akan dibangkitkan.
Sebenarnya pengetahuan mereka.
Tidak sampai ke sana.
Malahan mereka ragu-ragu.
Tentang akhirat itu.
Lebih-lebih mereka buta daripadanya.
Nabi Muhammad sendiri.
Tidak mengetahui tentang gaib.
Yang diberitakan Allah.
Begitu juga jin.
Yang diminta pertolongan.
Serta para peramal.
Mereka juga tidak mempunyai kemampuan.
Untuk mengetahui hal yang gaib.
Kasian Uyun. Ayahnya meninggal saat dia masih dalam kandungan.
Terus ibunya juga meninggal saat Uyun masih umur 5 tahunan.
Ingat ya, jangan sekali-kali lagi lo nyamain gue sama ibu lo yang udah meninggal itu. Ngerti?
Padahal mah besar sekali pahalanya kalau kita menyantuni anak yatim piatu.
Makanya saya tuh nggak berani marahin Uyun atau ngebentak Uyun.
Karena Allah melarang kita menghardik anak yatim, apalagi yatim piatu seperti Uyun.
Seperti yang saya jelaskan tadi, dosanya itu tidak main-main.
Allah mengampuni semua dosa kecuali syirik.
Jadi Opi, kamu tidak perlu risau dan takut dengan kematian.
Karena yang hidup itu akan mengalami kematian.
Setiap manusia tidak akan pernah tahu.
Kapan maut itu akan datang.
Cuma Allah lah yang tahu.
Karena maut, rezeki, jodoh itu takdir Allah.
Dan hanya Allah lah yang mengetahui kapan hal itu akan datang.
Terima kasih Ustadz Sepuh, Musa.
Pak Jaja, saya mohon maaf.
Nggak taunya cuma mirip doang.
Kalau ada salah.
Mendingan Wali.
Aja lah.
Oh iya Pak Jaja, ini Opi.
Dia itu mempunyai keterampilan tangan membuat prakarya dari sampah daur ulang.
Wah, bagus itu mah.
Kalau soal sampah, saya bisa bantu.
Opi bisa kerjasama dengan Pak Jaja mengumpulkan sampah daur ulang dari tempat pembuangan.
Ini ada sedikit oleh-oleh dari keluarga saya di Tasik.
Ini buat Abah.
Biar saya aja yang bawain ke rumah ya, Ustadz ya. Oh, iya.
Abah, saya teh mau ke tempatnya Pak Kades dulu.
Mau lapor saya sudah pulang.
Jadi saya bisa kerja lagi.
Kamu antar.
saya mau ke mas sidmus

Wali Sinar.